Beberapa waktu lalu sempat viral isu dijualnya garam kemasan yang diduga bercampur butiran mirip kaca.
Namun Kadis Perindag Kabupaten Lamongan, Jawa Timur membantah isu itu.
Menurutnya, butiran tersebut bukan kaca melainkan garam yang mengkristal.
Warga Desa Takerharjo, Kecamatan Solokuro, Lamongan, Jawa Timur.
Menemukan sejumlah garam kemasan yang bercampur butiran keras menyerupai kristal.
Sebuah media cetak lantas menyebutkan garam tersebut bercampur butiran kaca.
Dinas Kesehatan dan Dinas Perindustrian dan Perdagangan Kabupaten Lamongan.
Menanggapi laporan masyarakat dan melakukan uji garam di laboratorium.
Hasilnya, butiran tersebut adalah garam yang mengkristal dan bukan butiran kaca.
Kita sudah melakukan lab, ya, terutama di garam. Memang kita melakukan, sudah dilakukan oleh Dinas Kesehatan, karena yang melakukan kan dari Dinas Kesehatan, cek secara keseluruhan kadar jenis makanan itu atau jenis produk makanan itu.
Dan memang ada beberapa yang sebagian besar itu larut dan sebagian besar itu tidak larut.
Tetapi itu masih dalam sebagai garam karena masih posisinya sebagai garam.
Tapi di situ kondisinya memang garam yang sulit larut.
Garam tersebut dinyatakan tidak berbahaya dan layak dikonsumsi.
Miftahul Arif, Lamongan.
Untuk membuktikan kandungan garam yang diisukan bercampur butiran mirip kaca itu.
Badan POM dan Polda Jawa Timur merilis hasil uji coba laboratorium kandungan garam.
Selengkapnya kita ke Kansa Tamarindora di Jawa Timur.
Kansa, meskipun uji lab menyatakan bahwasannya tidak ada kandungan kaca.
Tapi justru kandungan garam yang ada di dalam gula yang dipasarkan tersebut.
Tapi yang paling penting adalah mengapa garam tersebut bisa ada dalam gula.
Dan apakah ini termasuk dalam kasus penipuan pada para konsumen?
Meskipun tidak berbahaya bagi para konsumen mengkonsumsi garam tersebut.
Ya, selamat siang Yuda.
Memang sejak akhir Juli lalu, tepatnya pada tanggal 20.
Ini sebuah berita mengenai adanya garam yang mengandung partikel kaca.
Atau juga ada tawas begitu, viral di beberapa media cetak di Lamongan pada saat itu.
Dan dalam pemberitaan itu disebutkan bahwa.
Garam begitu yang dikonsumsi oleh masyarakat di Lamongan, Jawa Timur.
Ketika garam itu dilarutkan dalam air dan diulek itu tidak begitu larut dengan sempurna.
Nah, hal itu yang kemudian menjadikan Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan atau BBPOM Surabaya.
Melakukan sampel terhadap 6 merek garam.
Di antaranya adalah Ibu Bijak, kemudian cap es, cap gajah, cap karapan sapi, cap anak pintar.
Setelah dilakukan uji sampel, dilakukan juga uji laboratorium.
Dan menyatakan bahwa garam tersebut adalah bisa larut dengan sempurna.
Itu artinya garam tersebut tidak mengandung partikel kaca.
Nah, hal ini patut dicamkan oleh masyarakat.
Karena selama ini masyarakat Jawa Timur khususnya Lamongan, Surabaya.
Dihebohkan dengan adanya kabar tersebut bahwa garam mengandung kaca.
Nah, Balai Besar Pengawas Obat dan Makanan atau BBPOM Surabaya.
Menyatakan bahwa masyarakat tidak perlu resah.
Karena hasil dari uji laboratorium mengatakan bahwa garam tersebut
Sudah benar-benar tidak mengandung partikel kaca.
Nah, selain uji laboratorium untuk mengetahui kandungan dari kaca tersebut,
BBPOM juga telah melakukan uji mutu yang lain.
Terdapat 6 sampel garam tersebut.
Di antaranya adalah uji kadar air, kemudian kadar natrium klorida.
Dan juga kadar yodium.
Dan tiga kandungan.
Tersebut dinyatakan sesuai dengan standar.
Itu artinya layak dikonsumsi oleh masyarakat kita, begitu Yuda.
Dan memang dalam setiap tahunnya, dalam tahun ini saja,
BBPOM Surabaya aktif untuk melakukan uji laboratorium.
Dengan mengambil 96 sampel garam.
Dan melakukan uji laboratorium.
Dan menyatakan bahwa 93 garam ini layak untuk dikonsumsi.
Namun 3 di antaranya tidak layak dikonsumsi.
Namun penyebabnya bukan karena mengandung kaca.
Namun karena kadar yodium yang belum memenuhi standar, begitu Yuda.
Dan memang masyarakat kembali diingatkan agar tidak terlalu panik.
Begitu tidak terlalu resah.
Karena memang masyarakat seharusnya bisa juga melakukan uji sendiri di rumah.
Dengan cara menyiapkan air begitu.
Dan kadar garam atau garam dapur.
Atau yang biasa kita sebut dengan garam beriodium dan garam konsumsi.
Ini bisa dilarutkan ke dalam air.
Nah, namun masyarakat juga harus jeli.
Karena tidak mudah begitu saja garam akan bisa larut.
Dalam air, namun kita harus juga mengaduk dan mengocok.
Seperti yang juga uji yang dilakukan oleh BBPOM.
Mengingat kandungan air dalam setiap garam ini berbeda.
Misalnya ada garam begitu yang mengandung kadar air yang cukup rendah atau tinggi.
Nah, semakin tinggi kadar air dalam garam tersebut,
Maka akan lebih mudah larut dalam air.
Nah, hal ini yang harusnya juga menjadi catatan bagi masyarakat.
Agar tidak terlalu cepat menyimpulkan bahwa ketika garam ini susah larut begitu.
Maka dikatakan ada kandungan kaca atau kandungan partikel yang lain begitu.
Nah, selain bisa mengkocok atau mungkin mengaduk garam tersebut di dalam air,
Masyarakat juga bisa menuangkan kandungan garam tersebut yang sudah dilarutkan dalam air.
Ke dalam saringan begitu.
Nah, nanti di saringan bisa akan terlihat dengan jelas.
Apa partikel yang akan tersisa setelah garam tersebut dikocok atau mungkin diaduk dalam air.
Nah, hal itu sudah dibuktikan oleh BBPOM.

Mereka juga melakukan uji dengan mengaduk.
Bahkan mereka mengocok beberapa waktu begitu.
Dan terbukti saat dilakukan penyaringan tidak ada partikel tersisa.
Dan garam bisa larut dengan sempurna.
Nah, hal ini tentunya harus terus diklarifikasi oleh media kita.
Menyatakan bahwa benar-benar BBPOM sudah menyatakan bahwa garam tersebut benar-benar layak untuk dikonsumsi.
Begitu juga agar kepercayaan masyarakat kita terhadap produk atau merek dalam negeri.
Utamanya produk misalnya dari Surabaya, dari Gresik, dari Pamekasan.
Dan dari Pati begitu aman untuk dikonsumsi.
Ya, Tansa, terima kasih untuk informasi Anda dan selamat bertugas kembali.